Dan kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di lokasi kecelakaan tol BSD Tangerang.
Ya, Dika, apakah seluruh runtuhan jembatan sudah berhasil dipindahkan?
Nampaknya belum ya, Dika, saya lihat di belakang Anda.
Ya, selamat siang Eva dan Alfian. Betul sekali seperti yang Anda saksikan di belakang saya.
Saat ini runtuhan jembatan yang berada di ruas jalan tol BSD arah Jakarta masih melintang.
Dan menghalangi ruas jalan tol. Dan hingga saat ini evakuasi masih berlangsung.
Dan memang tampaknya petugas ini akan mengalami kesulitan dan tingkat kesulitannya nampaknya bisa jadi lebih sulit.
Jika dibandingkan dengan evakuasi yang pertama pada saat pengangkatan ruas jembatan di ruas sebaliknya.
Karena memang material jembatannya berbeda, yaitu dari baja. Dan evakuasi sendiri pada pagi hari sudah berhasil diangkat pada pukul 7 pagi tadi.
Dan untuk yang di belakang saya ini materialnya adalah beton dan diperkirakan ini akan lebih sulit karena beratnya diperkirakan juga lebih dari 5 sampai 10 ton.
Dan saat ini alat berat.
Kren yang berwarna kuning di belakang saya masih fokus untuk melakukan pemindahan terhadap kren putih.
Yang merupakan kren yang tadi malam menghantam jembatan penyeberangan orang yang ada di Tol Jor BSD kilometer 7,6 dan Putri.
Bisa Anda saksikan di belakang saya ada sejumlah anggota kepolisian bersama dengan dua orang laki-laki.
Saya belum bisa memastikan siapa identitas sebenarnya, apakah dia supir dan juga kernet truk atau saksi lain.
Karena tadi kepolisian bersama dengan dua orang saksi tersebut melakukan penandaan begitu.
Di tempat ini ada dua tanda yang dibuat di sini dan ini menandakan tempat terakhir truk itu tersebut berhenti pada malam hari tadi setelah menghantam bagian bawah jembatan penyeberangan orang.
Dan Eva serta Alfian, dapat saya informasikan juga saat ini cuaca sudah mulai hujan dan kita harapkan ini tidak menjadi penghambat untuk melakukan evakuasi terhadap runtuhan beton jembatan yang masih melintang di ruas jalan tol BSD arah Jakarta ini.
Sehingga nanti kedua ruas jalan tol BSD ini bisa kembali digunakan karena sampai siang hari ini baru satu ruas saja yang bisa digunakan, yaitu dari arah Jakarta yang akan menuju ke kawasan.
Sebalik maksud saya dari arah BSD akan menuju ke arah Jakarta dengan sistem kontraflow.
Eva dan juga Alfian.
Baik, terima kasih Marika Utama melaporkan langsung dari Tol BSD Tangerang, Banten. Betul, ini penting sekali.